Sementara dari kasus dugaan pelecehan seksual pasien Rumah Sakit National Hospital Surabaya,
Pelaku yang bekerja sebagai seorang perawat sudah ditetapkan menjadi tersangka dan meminta maaf atas perbuatannya.
Pelecehan seksual yang dilakukan seorang perawat di Rumah Sakit Nasional Hospital mengundang keprihatinan Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini.
Selain mengecam bentuk tindak asusila pada pasien.
Wali Kota Surabaya Tri Risma hari ini juga meminta kepada pihak kepolisian agar memberikan hukuman seberat-beratnya terhadap pelaku.
Setelah melakukan pemeriksaan kepada pelaku berinisial ZA.
Warga Sidoarjo, Polres Surabaya akhirnya menetapkan pelaku sebagai tersangka.
Unit PPA Satreskrim Polrestabes Surabaya mengaku telah memiliki cukup bukti untuk menaikkan status pelaku menjadi tersangka pencabulan.
Penyidik yakin telah memperoleh dua alat bukti dan menetapkan saudara ZA sebagai tersangka pencabulan.
Sementara tersangka mengaku khilaf dan meminta maaf terhadap korban dan keluarganya atas perbuatan yang dilakukannya.
Juga teman-teman perawat seluruh Indonesia.
Saya juga minta maaf pada istri saya ini, keluarga saya, terutama ibu saya.
Dalam perkara ini, polisi menyita dua alat bukti.
Yakni rekaman video yang telah viral di media sosial serta satu ponsel yang digunakan korban untuk merekam.
Tersangka dijerat dengan pasal 290 KUHP tentang pencabulan dengan ancaman hukumannya 7 tahun.